Volume kendaraan yang melalui jalan alternatif menuju Bandung melonjak karena adanya pengalihan arus lalu lintas akibat perbaikan jembatan Cisomang di Tol Purbalenyi.
Agar tak terjebak kemacetan panjang, pemerintah Kabupaten Purwakarta menyarankan pengemudi melewati jalur Subang atau Wanayasa.
Meningkatnya jumlah kendaraan yang menuju arah Bandung serta adanya pengalihan arus lalu lintas akibat kerusakan jembatan Cisomang di ruas tol Cipularang.
Mengakibatkan sejumlah ruas jalan alternatif menuju Bandung mengalami kemacetan.
Seperti halnya selepas tol Cikopo Cikampek, terjadi penumpukan antrean panjang kendaraan dari depan gerbang tol Cikampek hingga gerbang tol Sadang Purwakarta.
Agar tidak terjebak kemacetan, Bupati Purwakarta mengimbau para pengemudi untuk menggunakan jalur alternatif yang lainnya.
Seperti jalur Subang yang melintasi jalur Sadang, Kalijati, Subang kemudian menuju Lembang, Bandung.
Atau menggunakan jalur Wanayasa.
Jalan Cagak menuju Lembang, Bandung.
Yang pertama kan jalur-jalur alternatif kita menuju Bandung sangat banyak.
Bisa lewat Subang, bisa lewat Wanayasa, Jalan Cagak, sehingga kita memprioritaskan itu digunakan.
Tapi bagi kendaraan yang memiliki kapasitas sedang ya melewati daerah tersebut.
Terus kemudian juga kita dorong agar mereka tidak mengalami kejenuhan.
Kantor-kantor pemerintah saya minta buka 24 jam.
Selain diakibatkan oleh meningkatnya jumlah.
Jumlah kendaraan, kemacetan juga diakibatkan oleh banyaknya kendaraan berat yang melambat di jalan-jalan tanjakan.
Pemerintah Kabupaten Purwakarta juga meminta kepada seluruh kantor-kantor desa dan kecamatan.
Agar dibuka tempat peristirahatan bagi para pengemudi yang terjebak kemacetan.